Tim Bumi Siliwangi Fakultas Pendidikan Teknologi Kejuruan Universitas Pendidikan Indonesia Bandung.
Dalam ajang bergengsi yang diikuti sejumlah negara dari tiga benua ini,
Tim Bumi Siliwangi mampu meraih juara pertama dengan mobil yang cepat dan hemat energi.
Satu lagi prestasi ditorehkan putra terbaik bangsa.
Kali ini 8 mahasiswa Fakultas Pendidikan Teknologi Kejuruan.
Universitas Pendidikan Indonesia Bandung meraih juara dalam ajang Shell Eco Marathon Driver World Championship di London, Inggris.
Dengan karya mobil hemat energi Turangga Seta EV3.
Jadi untuk kejuaraan Driver World Championship ini itu khusus untuk kategori urban concept.
Jadi urban concept itu kendaraan roda 4 yang
Ramah lingkungan dan itu merupakan kendaraan seperti pada umumnya atau kendaraan perkotaan gitu, kendaraan masa depan.
Bahan bakarnya mungkin bisa dijelaskan ini dari apa gitu yang kemudian ini bisa hemat.
Untuk dari tim Bumi Siliwangi sendiri adalah menggunakan bahan bakar baterai elektrik.
Mobil urban konsep baterai elektrik.
hasil karya turangga seta ev tiga
Siliwangi ini menjadi juara pertama dari seluruh kategori yang dilombakan.
Tidak hanya mampu mencapai kecepatan maksimal, teknologi yang digunakan Turangga Seta EV3 juga hemat energi.
Ya, syukur alhamdulillah, sungguh saya sendiri tidak menyangka gitu.
Yang awalnya kita hanya dituntut untuk mengemudi dengan hemat pada saat Seleco Marathon Asia.
Saya juga sedikit tertantang karena tidak hanya hemat, tapi bagaimana caranya mengemudikan mobil ini dengan sangat cepat.
Tapi bahan bakar tetap diperhitungkan.
Dari sisi finansial menganggarkan, kemudian juga menyiapkan para pembimbingnya.
Kemudian juga ini terintegrasi dengan kegiatan kurikulum ya di perkuliahan.
Sehingga ini adalah sebuah capaian yang sistematis.
Pihak universitas akan terus mendorong mahasiswa agar terus berkarya dalam inovasi teknologi dan berprestasi di dunia.